Justru nih bini lu yang numbrak gua, nubruk gua. Ah, enak-enakan lu marah sama gua.
Sekali lagi gue peringatin sama lo ya, Cit. Gue ini Mongol. Ya, kalau sampai lo berani deket-deketin.
Boleh selamat dari warga, ya, tapi nggak selamat dari Paman Maung Meong.
Aduh, aku nggak bisa kebayangin kalau sampai sempet ditampol.
Wajahku nggak tampan lagi dong.
Kabur aja dah. Aduh. Paman, ambil gelang Sultan. Ambil aja. Aduh, tapi gimana caranya? Oh.
Selamat, selamat. Mereka tidak akan bisa mengejar.
Aduh, itu kan bola raksasa. Aduh, aduh, dia menuju ke arah aku. Aduh, aku bisa ketiban, bisa gepeng dong.
Wow.
Kok boleh jadi
Besar, Paman. Iya.
Dia mungkin abis berendam di minyak.
Dia, biar dia kapok, nggak nakal lagi. Udah, yuk berangkat. Dah, dah, dah, dah, dah. Warung kosong. Pas banget, pas tepat.
Waktunya muter. Dam da da da da dam da da da da dam. Akhirnya ya aneh ketemu lu. 3 bulan abang.
Ngilang, katanya mau janjiin aneh nikah di KUA. Ih, Bang Ocit nikah di KUA Bang Ocit. Sabar aja dulu, ngapa? Romana.
Kagak nyabar amat sih. Bang Ocit, ya Allah, siapa lagi tuh cewek? Bang Ocit kan janji mau bulan madu mana ke Paris.
Ternyata ketemu di sini Bang Ocit. Ke mana aja Bang Ocit? Katanya mau nikahin aneh Bang.
Cit, janji sama saya katanya mau ngawinin udah 2 tahun di PHP-in. Apa mentang-mentang saya janda?
Baik-baik ya. Tenang aja, Bang Ocit ini lagi ada tugas negara yang sangat penting. Jadi kalian
Kalian pada ini.
Tunggu sebentar ya, tunggu.
Markona, asal tahu aja Markona, ini segini banyaknya adalah daerah kekuasaan Ocit.
Oh, itu makin.
ada juga daerah kakin funktioniert mindset vorne ini dia kasih banyak banyak dengan juga basta

Ternyata ini ya kelakuan lo selama ini ya yang
Beb Markona, hah? Lu selingkuh sama gua, lu selingkuh sama ular keket. Oh, rupanya lu, hah? Lu udah lepas.
Dari kandang ayam, ocit alias burung emprit. Ngomong, Monyong, mongol. Moncrot. Maksudnya begitu. Asal.
Tahu aja. Nggak tahu. Bodoh. Pret, tupak, pret, tipu, awas. Lagu lama kaset kusut lo. Gigi lo kusut. Abang ngomong.
Apaan sih? Oh, ternyata gini Ayang Beb. Ini kelakuan lu selama ini. Hah?
Lu diselingkuhin ayang beb Mongol. Ternyata lu selingkuh nih sama ular keket. Ini bukan ular keket.
I'm the now. Udah gua gua. Ah, gua kepret lo. Abang jangan sembarangan ya, jangan asal nuduh. Ini bukan.
Nuduh Ayang Beb. Ini udah ada di Lambe Gurah. Beritanya udah kesebar. Ayang Beb ternyata selingkuh ya. Berani.
Beraninya yang tega banget sama Mongol. Kenapa lu masih deket nih arang batok? Arang batok, arang botak.
Gue udah tahu. Lu berarti cemburu lo, cemburu. Oh iya, gua cemburu. Asal lo tahu aja ya. Ini Ayang Beb Markona.
Udah jadi istri sah gua. Si Mongol, ih ngeri, ucet ya. Udah stop, stop, stop. Abang ini udah kelewatan ya.
Udah bokek, cemburuan lagi. Bikin puyeng aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Eh, Ayang Beb.
Ngapain? Urusan kita belum kelar ya. Gue peringatin sama lo ya. Jangan lo ganggu rumah tangga gue. Ngerti lo?
Kalau sampai lo ganggu rumah tangga gua kunyah lu.
Ayang Beb, Ayang Beb, aduh, Ayang Beb Markona. Aduh, aduh.
Muter-muter kayak kemudi puter. Ayang Beb, kenapa lu yang pergi sih? Kenapa dirimu meninggalkan
Aku. Harusnya yang ngambek tuh Bang Mungu.
Kenapa lo yang marah? Ha? Kenapa lo yang ngambek kayak anak bebek? Abang ini udah kelewatan, pakai cemburu-cemburu segala. Emangnya
Abang pikir saya tuh mau ketemu Bang Ocit? Saya juga nggak sengaja ketemu Bang Ocit. Terus saya mesti
Kabur kalau ketemu Bang Ocit. Bagaimana sih, Bang? Pakai ngomel-ngomel depan orang itu kan malu. Gue ini cemburu.
Si Ocit muncul dari kayangan. Dia menggoda lo lagi.
Masa iya sih gue ikhlasin istri kesayangan gue, Ayang Beb Markona, digoda sama telur cicak kayak
Begitu. Iya, gue tahu dia kayak telur cicak. Terus kenapa lu cemburu? Ya, karena gue cinta sama lu. Sekarang gue
Nanya, lu milih gua seperti Pangeran William, apa lu pilih si Ocit, pangeran dari kegelapan? Hah? Pilih.
Malu tau gak sih, Bang? Ini di jalan pakai ngomel-ngomel lagi. Udah deh, makanya aing.
Udah gak mau bahas lagi sama abang. Pasti baliknya ke situ lagi, ke situ lagi. Maafin Bang Mongol ya. Ih, ngiri.
Ucet deh. Ucet, ucet pala lo. Minta maaf ya, ya. Sekarang kita damai. Cuman Bang Mongol minta.
Ya, lu jauhin yang namanya si Ocit alias burung perkutut. Takutnya nanti lu kena biang keringet.
Tau nggak? Tuh kan balik lagi situ, balik lagi situ. Bikin puyeng tau nggak? Jangan gitu dong.
Lu bener-bener kelewatan ya. Untung ada gua si Suparman. Kalau enggak, Ayang Beb, lu selamat kan?
Bang Ocit? Kok bisa Bang Ocit ya? Iya. Untung lagi, untung lagi. Jadi enak, enak, enak, enak, enak.
Bener-bener lu ya, Cit. Gue yang berjuang, lu yang dapat enaknya. Ini bener-bener, ih ngeri, ucet deh. Ih.
Ngeri, UCT. Apa lu? Hah? Nggak di sono, nggak di sini. Lu tuh nggak tahu diri ya. Markona itu istri.
Gua, lu berani ganggu-ganggu, dasar lu siluman cap kadal lu.

Gua, nubruk gua. Ah, enak-enakan lo bareng sama gua. Sekali lagi gue peringatin sama lo ya, Cit. Gue ini
Mongol. Ya, kalau sampai lu berani deket-deketin Ayang Beb Markona gua, istri tercinta gua.
Lu bakal gue kunyah.
Biar katanya ke ujung langit atau Markona.
Tapi hatinya tetap sama Ocit.
Stop. Stop. Hop. Cut. Bagus. Boleh juga skillmu anak muda. Siapa kalian? Hah?
Kenal Boim sih? Kenalkan diri, Bos. Aku adalah